Andin pasti masih sedih dan kecewa banget.
Biar kamu gak marah sama saya.
Sebab saya belum bisa lakuin kewajiban biologi sebagai suami kamu.
Biar kamu gak sedih karena mengira saya menolak dan gak cinta sama kamu.
Teleponnya buat nanya-nanya. Harusnya tadi.
Gue gak nekat. Tapi gimana dong? Gue tuh penasaran banget.
Kok aku bisa ada di kamar ya? Lagi-lagi kamu, Mas. Lagi-lagi.
Kamu pasti bawa aku masuk. Hanya karena kamu gak.
Mau ketahuan sama Mama Rosa soal kehidupan pernikahan kita yang sebenarnya. Andin, Andin, kamu harus kuat, Din. Kamu masih
Jalannya. Aku akan coba meskipun.
Gue udah gak punya muka lagi buat ketemu dia.
Selamat pagi, Pak.
Kami mau melaporkan kalau semuanya aman, Pak.
Dan tidak ada paket-paket yang datang mencurigakan.
Kalian jaga di sini satu hari lagi ya.
Setelah itu tugas kalian selesai.
Siapa yang telepon?
Kamu cabut tuntutan ke Angga.
Biarkan dia bebas.
Kenapa ya, Pak?
Saya sudah tidak punya urusan sama dia.
Yaudah kalau gitu.
Terima kasih, Ren.
Makan apa enak sekali.
Dia masih di kamar.
Andin pasti menghindar lagi dari gue.
Ada apa sih sebenarnya?
Kalian ribut lagi.
Enggak, Ma, gak ada apa-apa.
benar benar enggak ada apa apa bu
Ya.
Ya ampun, tumpah ya.
Aduh, kena baju kamu kan?
Mama, udah, biar Kiki ya.
Mama bisa beresin kok.
Semalam tuh mama dapat message dari Tante Karina.
Isinya apa?
Mama juga bingung. Dia nanya sesuatu yang Mama nggak tahu mesti jawab apa. Aneh.
Nama anak kedua mama.
Mamanya Nino tanya soal Roy.
Apa karena disuruh?
Sama Nino atau Elsa.
Malam tuh mama dapat message.
Dari Tante Karina.
Apa? Aneh. Apa ya, Bu?
Apa karena disuruh sama Nino atau Elsa?
Oke, mama balas dulu ya.
Ya kalau misalkan Tante Karina nyebut ada nama Roy dalam keluarga kita.
Terus Elsa sama Nino tahu, Elsa sama Nino bakal ngasih tau Andin, Ma.
Aku gak mau mereka kasih tau Andin.
Jujur Al, Mama gak nyaman kita terus-terusan bohong begini sama Andin.
Mama gak nyaman sama sekali. Mau sampai kapan kita begini?
Karena kalau kita bohong begini terus, kita menutup nutupi sebuah rahasia.
Itu akan jadi kayak semacam efek snowball.
Kayak bola salju. Bola salju.
Kita diemin akan semakin membesar.
I don't feel comfortable. Iya, aku tahu, Ma.
Tapi waktunya belum tepat untuk aku bicara ini ke Andin.
Gak sekarang ya, Ma.
Please, chatnya dihapus, Ma.
Oke, I'll do it for you.
Papa sebentar lagi join breakfast sama kita.
Ada balasan dari mamanya Al nggak ya ke handphone mama?
Gue jadi penasaran.
Tante Rosa udah ada kabar belum?
Gak teleponan ya?
Belum ada tuh, Sa.
Tapi setahu mama sih dia baik baik aja.
Tapi untuk rencana ketemu atau apa belum ada.
Kok aneh ya, Elsa belakangan ini nanyain Rosa terus.
Ada apa sih?
Berarti mamanya Al mungkin gak baca chat itu.
Ini kenapa coba?
Apa jangan-jangan dia punya rencana yang aneh-aneh lagi nih?
Udah ganti baju seragam.
Pinter, udah cantik lagi.
Siap berangkat dong ya.
Aku mau sekolah sama mama.
Papa panggil mama dulu ya.
Saya yakin mereka lagi ada masalah.
Tapi masalah apa lagi sih?
Peralatan sekolah udah siap ya?
Udah siap semua, Bu.
Selamat sekolah, sayang.
Kamu kok belum siap-siap?
Rena pengen diantar kamu sekolah tuh.
Rena pengen diantarin kamu sekolah.
Kamu masih marah sama saya?
Bukannya kamu bilang kamu selalu punya waktu yang banyak buat saya.
Terus kenapa sekarang kayak gini?
Mama selalu ada punya waktu buat kamu.
Sampai hari di mana aku minum racun itu, Mas.
Dan aku gak tahu lagi gimana ke depannya.
Dan sekarang aku pun gak tahu lagi, Mas.
Berapa banyak waktu untuk menunggu kepastian dari kamu?

tapi aku mau ingl
Kamu.
Iri melihat kemewahan ini semua, Mas.
Tapi mereka gak tahu, Mas, apa yang aku rasain.
Mereka gak tahu kosongnya hati aku, Mas.
Karena suamiku sendiri aja.
Tidak pernah memperlakukan aku sebagai istrinya.
Dan malah berpura-pura.
Berpura-pura mencintai aku, Mas.
Karena berhutang nyawa.
Dan kamu ngertiin, Mas.
Kalau jadi aku gimana?
Selama ini aku berjuang di jalan cinta yang teguh genggam.
Semakin pedih kupijak langkahku, Mas.
Aku berjuang untuk kau bohongi.
Aku berjuang untuk kecewa.
Dan aku berjuang untuk terluka, Mas.
Tapi aku masih di sini.
Dan aku masih berjuang.
Bertahan tanpa ada kepastian.
tak ada masalah
Aku
nah seperti ini
Hari ini Anda bebas.
Tadi pagi Pak Aldebaran mencabut tuntutannya atas nama Anda.
Jadi Anda tidak perlu lanjut ke pengadilan.
Ternyata lu tau balas budi juga, Al.
Soal pencabutan tuntutan atas Erlangga sudah beres, Pak.
Randy, Mama sudah di Jakarta loh.
Hah? Mama di Jakarta?
Iya, Mama itu mau kasih surprise buat kamu.
Makanya Mama diem-diem datang ke Jakarta.
Pokoknya kamu harus jemput mama ya sekarang ya.
Mama pengen ketemu sama pacar kamu itu loh.
Yo, Mama tunggu.
Aku ke bandara sekarang.
Mama pengen ketemu sama.
Ancus, kok mama lama?
Sabar ya anak cantik.
Mama kan lagi ganti baju dulu.
Kita berangkat sekolah yuk.
Hari ini Rena biar saya yang antar sekolah ya.
Papa yang antar sekolah ya.
Andin kenapa ya?
Apa dia lagi ada masalah sama Pak Bos?
Kasian banget Andin.
Ada aja masalahnya.
ada apa apa sih misalnya
Janji untuk beliin.
Buat Elsa daripada nanti lupa.
baik baik saja pak
Sekarang ke dealer.
Sebab saya belum bisa lakuin kewajiban biologis.
Sebagai suami kamu.
Biar kamu gak sedih karena mengira saya.
Menolak dan gak cinta sama kamu.
Kita begitu dekat.
Tapi kau masih aja sangat jauh, Mas, dari jangkauan aku.
Apa memang sebenarnya kamu gak mau dimilikin sama aku?
Gak seperti aku.
Yang sepenuh hati rela kamu milikin.
Emang berantem lagi nih.
Selamat datang, Pak.
Silahkan duduk dulu.
Silahkan dipilih-pilih dulu.
Ini untuk brosurnya.
Tipe-tipe terbaru dari kami.
Bapak cari tipe apa?
Sedan atau city car?
Sedan boleh, city car juga boleh.
Ada yang lagi promo?
Untuk sedan terbaru kami sedang ada cashback.
Kalau Bapak tertarik, di sebelah sana ada unitnya.
Mari, mari, Pak.
Sebelah sini juga bagus, Pak.
Dilihat dulu.
Yang ini juga.
Sebelah sana ada lagi, kalau mau lihat boleh.
Tadi saya nggak fokus.
ini dulu saya bantu bawa ke rumah sakit ya
Saya iparnya Aldebaran.
Apa Anda tahu?
Hubungan antara Aldebaran dan juga.
Boleh saya lihat dulu yang ini? Oh iya, boleh. Silahkan. Anda sudah bebas. Kok bisa Anda bebas? Bukan urusan lo. Tunggu. Anda belum jawab pertanyaan saya dulu. Apa hubungan Aldebaran dengan
Roy. Jangan pernah ikut campur masalah keluarga Aldebaran. Hei, lu usik dia, lu berurusan dengan gue. Erlangga.
Kita udah sampai mana?
Kita tunggu mama bentar ya.
Aku harus bagaimana lagi ya, Mas?
Supaya aku bisa mendapatkan cinta kamu.
Bahkan tubuh ini udah sering aku berkorban, Mas.
Hati kamu tetap buku.
Jangan tatap saya seperti itu, Nin.
Jangan bikin saya makin merasa bersalah.
Belajar yang pintar ya, nak. Saya langsung berangkat ya. Ayo, sayang.
saya langsung berangkat ya